Supaya kita tahu jangan nanti di tengah jalan, loh kok seperti ini gitu kan.
Semakin banyak anak muda terlibat di industri ini, semakin baik peluang pertumbuhan ekonomi Indonesia.